DKI Jakarta tidak akan mengikuti kebijakan lockdown di akhir pekan.
Jumat sore, Anies Baswedan menyatakan akan terus melanjutkan kebijakan PSBB.
Sesuai arahan PPKM pemerintah pusat yang akan diperpanjang.
Kita akan memastikan bahwa implementasi di lapangan berjalan dengan baik dan tertib.
Dan pembatasan kegiatan serta segala protokol kesehatan yang berlaku di dalamnya.
Harus kita jalankan secara bersama-sama, secara tertib, setiap saat.
Menurut epidemiolog Universitas Indonesia, implementasi kebijakan di lapangan ini harus lebih tegas lagi.
Pengetatan dan pembatasan sosial harus masuk ke level sedang dengan sanksi yang jelas dan diterapkan.
Kalau himbauan saja tanpa ada sanksi yang terkena.
Jadi menurut saya itu PSBB ringan begitu, bukan PSBB sedang atau berat.
Padahal pada kondisi wabah yang sekarang, Indonesia harus melakukan PSBB sedang atau berat.
Jadi kalau mau kasusnya meningkat ya silakan pilihlah PSBB ringan begitu.
Ya, tadi kayak bercanda begitu.
Presiden Joko Widodo bahkan menginginkan penanganan yang lebih efektif dengan pendekatan berbasis perumahan.
Dan kebijakan yang diambil oleh daerah tidak sekedar ikut-ikutan negara lain.
Pembatasan kegiatan masyarakat di level mikro, di level kampung, di level desa, di level RW, di level RT, itu penting.
Itu kunci di situ.
Lapangan di situ yang harus dikerjakan.
Opsi lockdown akhir pekan ini sebelumnya mengaca pada negara Turki yang dinilai mampu menekan jumlah kasus aktif.
Turki melarang warganya untuk keluar rumah di akhir pekan.
Sejak pukul 9 malam di hari Jumat hingga 5 pagi di hari Senin.
Jam malam pun diberlakukan tiap malam dari Senin hingga Kamis.
Selain jam malam, ada pula pembatasan umur warga yang boleh keluar rumah untuk membeli keperluan.
Serta sanksi yang amat tegas.
Ruli Kurniawan, Muhammad Iqbal, Jakarta.